Melalui Kementerian Sosial, Kementerian Tenaga Kerja, dan pemerintah daerah.
Pemerintah pusat akan menyalurkan bantuan sosial sebagai bantalan untuk menjaga daya beli masyarakat.
Dan menjaga inflasi setelah pemerintah memutuskan menaikkan harga BBM bersubsidi.
Ada 3 poin bansos yang akan dikucurkan pemerintah dan prosesnya juga sudah dimulai saat ini.
Kita lihat yang pertama, yang bansos yang pertama dikucurkan pemerintah itu adalah bansos berupa bantuan langsung tunai.
Jumlahnya 12,4 triliun rupiah totalnya untuk 20,65 juta keluarga penerima manfaat KPM ya, keluarga penerima manfaat bukan perorangan.
Dibayarkan dua kali oleh Kementerian Sosial, jadi per sekali bayar sebenarnya jatahnya ini untuk 4 bulan.
Satu bulan Rp150.000, tapi
Bayar langsung dirapel per 2 bulan, yaitu 300.000 pertama dibayarkan di pekan ini.
Kemudian 300 ribu kedua dibayarkan menjelang Desember 2020.
Dan BLT akan didistribusikan via kantor Pos Indonesia di seluruh wilayah tanah air.
Dan Anda bisa mengecek ya, Anda bisa mengecek apakah nama Anda masuk ke dalam penerima bansos Kementerian Sosial ini.
Jadi caranya buka.
Ke laman ini, cekbansos.kemensos.go.id.
Jika nama Anda belum ada di sana, Kemensos juga membuka kesempatan untuk mengajukan.
Jadi sekarang Anda bisa mengajukan bansos dengan fitur usul.
Jadi Anda bisa mengusulkan diri Anda atau keluarga Anda untuk bisa mendapatkan bansos ini.
Dan nanti ada tentu saja ada data-data yang diperlukan di sana.
Ada unggah foto KTP.
Kemudian Anda harus memfoto rumah tampak depan rumah Anda.
Sehingga nanti Kementerian Sosial akan menilai apakah Anda layak untuk menerima bansos BLT ini atau tidak.
Bansos yang berikutnya yang juga disiapkan oleh pemerintah adalah bantuan subsidi gaji.
Totalnya ada 9,6 triliun rupiah.
Besarnya untuk 16 juta pekerja dengan gaji 3,5 juta per bulan.
Jadi maksimal gajinya 3,5 juta per bulan.
Itu akan mendapatkan.
Besarannya Rp600.000 dibayarkan satu kali oleh Kementerian Ketenagakerjaan.
Kita lihat bansos yang berikutnya apa.
Bansos yang berikutnya adalah yang diberikan oleh pemerintah daerah.
Jadi pemerintah daerah saat ini juga sedang berupaya bagaimana caranya untuk meredam seminimnya dampak dari kenaikan harga BBM bersubsidi.
Sebesar total Rp2,17 triliun.
Untuk membantu sektor transportasi.
Jadi untuk diberikan juga kepada nelayan.
Untuk diberikan juga kepada petani.
Bantuan kemudian akan diberikan kepada angkutan umum, ojek, nelayan, dan juga perlindungan sosial tambahan.
Dan ini programnya diserahkan sepenuhnya kepada pemerintah daerah.
Dan kita lihat sekarang dari tiga bansos ini.
Banyak yang mengeritik.
Pemerintah hanya memperhatikan untuk mereka yang miskin dan rentan miskin.
Tapi pemerintah belum membuat formula bagaimana caranya.
Supaya juga bisa membantu kelas menengah.
Karena kelas menengah ini adalah kelas yang selama ini menggunakan BBM bersubsidi.
Yang sekarang ini bisa terancam miskin.
Karena kenaikan harga BBM bersubsidi dan juga dibarengi dengan inflasi.
Dan juga kenaikan harga bahan pokok.
Bantuan sosial atau insentif untuk pelaku kelas menengah.
Lalu pertanyaannya juga, apakah bagaimana dengan pengusaha?
Pengusaha, pengusaha UMKM itu juga harus diperhatikan.
Karena mereka juga terdampak.
Dan ini tentunya perlu sesegera mungkin dipikirkan oleh pemerintah.